Selamat malam, 28 kali sudah panas dingin sidang kematian Wayan Mirna Salihin mewarnai pemberitaan.
Saya tidak berani mengatakan sidang dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso itu menjadi tontonan atau tidak.
Tapi yang jelas, peliknya perjalanan sidang berhasil menyedot perhatian masyarakat Indonesia.
Tanggal 27 Oktober lalu adalah hari bersejarah bagi perjalanan kasus kopi bersianida.
Ketukan palu majelis hakim pertanda episode proses peradilan Jessica sampai di babak akhir.
Akankah kasus kopi bersianida menjadi sidang tak berkesudahan layaknya sinetron?
Itulah yang menjadi topik ulasan kami malam ini.
Kasus mengerikan yang menjeratnya mirip dengan kisah komik detektif Conan.
Cyanida yang mematikan kini naik pamornya karena menjadi penyebab kematian.
Seperti biasa, ini sangat khas Indonesia.
Spekulasi muncul secara sporadis.
Salah satunya adalah soal orientasi seksual Jessica.
Rupanya Jessica ini cukup kreatif juga.
Di depan majelis hakim ia menyatakan.
Secara tegas dan jelas.
Jadi Jessica tertarik dengan laki-laki atau perempuan?
Coba kita dengarkan pengakuannya.
Terima kasih, Yang Mulia.
Keterangan ahli banyak yang tidak benar. Dan dapat saya.
Tegas lagi. Oleh karenanya persidangan yang akan.
Saya hanya tertarik secara seksual dengan laki laki.
Dulu, sekarang, dan akan sampai selama lamanya.
Kuasa hukum Jessica punya saksi ahli juga.
Yang menyebut tak ada bukti kuat keberadaan racun sianida itu.
Itu belum termasuk kesalnya.
Otto Hasibuan ketika disinggung soal pembayaran jasa pengacara.
Tapi sebenarnya saya juga penasaran.
Otto Hasibuan ini dibayar atau tidak sesungguhnya?
Saya dengar Otto sampai merelakan liburannya ke Alaska.
Yang menghabiskan dana ratusan juta rupiah.
Hanya untuk menangani kasus Jessica ini.
Terlalu pribadi sebenarnya ya.
Ini kan urusan pribadi saya.
Tapi entah kenapa ya.
Dia nggak percaya kali ya bahwa saya nggak dibayar ya.
Karena mereka selalu mungkin dibayar kali mungkin.
Terus terang pada waktu itu.
Kita mau liburan pada waktu itu.
Kita udah beli tiket.
Wah, akhirnya saya bilang saya tunggu dulu deh.
Saya bilangnya pertama saya pelajari dulu.
Akhirnya mereka mau pulang.
3 jam mereka tunggu.
Bagaimana ini tiket naik cruise di Alaska itu.
Sudah kita beli, kita udah bayar.
Ratusan juta kita bayar itu.
Banyak juga uang Pak Oto ini.
Hingga ratusan juta untuk membeli tiket cruise ke Alaska.
Oke, kita kembali ke substansi saja.
Ada yang menarik.
Saat Jessica membaca duplik.
Jessica mengutip kesaksian baru.
Dari seorang yang mengaku wartawan bernama Amir Papalia.
Namun masalahnya kesaksian itu belum jelas sahih atau tidaknya.
Mendapat informasi dari salah seorang penasihat hukum saya bernama Hidayat Bostam.
bernama hidayat rostami
ada satu orang bernama amir papalia sh

Arif memberikan bungkusan kantong plastik hitam kepada Rangga di parkiran Sarinah.
Kesaksian Amir Papaya sukses mengundang polemik baru.
Bukan apa-apa, suami Mirna jadi ikut terbawa.
Oleh kesaksian yang cuma pandangan mata.
Arief dituduh lalu ia bikin laporan ke Polda.
Lalu Amir Papalia minta perlindungan LPSK.
Lalu bisa Anda tebak seperti apa reaksi ayah Mirna?
Dupliknya dia itu.
Kesempatan inilah dia ngomongnya yang.
Kita keki dengernya, tapi kita nggak bisa balas gitu.
Akalnya dia hebat emang.
Bolehlah lawyernya ya.
Tapi boleh ngebohong, bukan boleh pinter.
Urusan ini menjadi panjang.
Suami Mirna balik bikin laporan.
Ia merasa difitnah dan nama baiknya telah dicemarkan.
Tak ketinggalan pegawai Cafe Olivier Rangga.
Mirip kisah film Ada Apa Dengan Cinta.
Hanya saja bedanya bukan Rangga dan Cinta.
Melainkan Rangga dan Arief.
Mereka berdua datang sama-sama ke Polda Metro Jaya.
Untuk menyampaikan laporan.
Sampai difitnah-fitnah segala sih apaan gitu.
Apalagi dia bilang katanya sehari sebelumnya.
Dia ketemu sama Rangga.
Itu kan Rangganya.
Itu rangganya itu di situ.
Saya maksudnya ngasih apa duit.
Diplastikin hitam.
Ada itu absensinya.
Dia pernah ngeliat saya sama Arif.
Saya pakai baju kotak-kotak.
Dikasih transfer 140 juta.
Itu pun saya lewatin dia.
Dia pun nggak tahu saya.
Ayah Mirna bereaksi beberapa hari kemudian.
Ia memberikan pernyataan yang cukup mencengangkan.
Apa itu, kita saksikan bersama.
Anak saya kalau dikawin dibunuh.
Saya nggak menuduh Jessica.
Nggak menuduh Arief.
Pertamanya kan gitu, kita cek dulu yang mana nih.
Darmawan Salihin memang sering meledak-ledak.
Wajar karena anaknya menjadi korban pembunuhan.
Yang tidak wajar adalah.
Ada politisi mantan menteri.
Yang tiba-tiba muncul tanpa jelas fungsinya.
Inilah dia Roy Suryo.
Tak hanya di dunia politik.
Roy Suryo juga sukses membuat kegaduhan.
Dalam sidang pembunuhan Wayan Mirna.
Pada 15 September lalu.
Kita lihat bagaimana kehebohan itu terjadi.
sadara roy suryo bunuh bunuh apa ya

supaya jadi sakit kenapa
Tolong, tolong, jangan menunjuk-nunjuk ya.
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
Dan akhirnya Anda tahu bersama.
Ujung dari drama tadi.
Majelis Hakim sukses mengusir Roy Suryo.
Dari ruang sidang didampingi petugas keamanan.
Sidang ini memang melelahkan.
Tak jarang proses peradilan diwarnai.
Dengan tudingan dan bentakan.
Lambungnya berwarna kemerahan.
Ya itu cukup, cukup.
Ya, cukup ya.
Bapak bukan ahli forensik.
Solma Pak, itu tidak itu Pak.
Coba ahli diam.
Ya, udah sekarang gini.
Pak, Bapak bawa data tidak yang Bapak analisa itu?
Tidak bawa data?
Ada di situ.
Saya nggak nanya pengacara, saya tidak nanya pengacara ya.
Tolong hargai saya juga.
Saya menghargai Anda.
Saya menghargai Anda.
Anda menghargai saya?
Tapi layaknya drama.
Di dalam sidang diwarnai berbagai ekspresi.
Salah satunya yang ini.
Ada gelak tawa di dalamnya.
Yang tadi menyampaikan keliling-keliling siapa?
Iya, ahli yang mengatakan berkeliling untuk melihat. Ke mana.
Yang mana yang maksud ahli ini moderator?
ya itu semua moda moda kan
Yang mana? Maksudnya yang mondar-mandir itu yang mana? Oleh.
Kalau mondar mandir kan nggak cuma satu kan.
Kalau cuma satu bondar saja namanya.
Masih soal pernak-pernik sidang Jessica.
Selain tenar, ditonton orang.
Diminati untuk ditelusuri lebih lanjut.
Dan ujungnya seperti apa, tentu saja ada sisi lain.
Di antaranya yang ini.
Memanfaatkan kasus kopi bersianida.
Seorang pedagang mengambil keuntungan.
Ada seorang pemuda di Surabaya.
Yang justru memproduksi kopi.
Dengan mencatut nama dan foto Jessica.
Kopi laris di pasaran.
Tapi produksinya terpaksa dihentikan.
Pembuatnya terancam hukum.
Karena melanggar dan melakukan tindakan tercela.
Apa yang dilakukan tidak ada izin dari pemiliknya.
Bagi keluarga korban,
Sidang ini adalah lahan pembalasan.
Bagi hakim dan jaksa.
Sidang adalah pekerjaan.
Sidang ini pertanda hidupnya penuh kegetiran.
Perjalanan dalam persidangan ini penuh dengan kepahitan.
Walaupun banyak orang yang dengan sengaja.
Maupun tidak sengaja menindas dan menekan.

saya tetap bersyukur

Kenyataan jarang sejalan dengan angan-angan.
Perjalanan panjang sidang pembunuhan Mirna berakhir sudah.
Semua niat, usaha, perdebatan, bentakan, serangan.
Tangisan, tawa, usai sudah.
Jessica menghadapi vonis 20 tahun penjara dari majelis hakim.
Oh ya, ini baru sidang babak pertama.
Karena ada sidang selanjutnya.
Yaitu banding dari pihak Jessica.
Semoga tidak lagi menyita waktu kita semua.
Mengingat akan pasal 340 KUHP.
Dan peraturan lain yang berhubungan dengan.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa tersebut.
Dengan pidana penjara selama 20 tahun.
Banyak hal yang menarik di antaranya perjalanan panjang sidang Jessica.
Kami akan segera kembali dengan informasinya.
Sidang Jessica yang berseri-seri layaknya sinetron cukup menguras energi.
Ada banyak pihak yang terlibat.
Mulai dari hakim, jaksa, kuasa hukum, pegawai pengadilan.
Hingga penonton yang datang dengan sukarela.
Ada sisi lain yang luput dari perhatian masyarakat terkait elemen persidangan ini.
Babak demi babak menjadi rangkaian episode yang dibumbui debat dan argumen.
Entah karena rasa penasaran atau sekedar tak ingin ketinggalan.
Penonton berjejal di setiap persidangan.
Terlebih ketika sidang memasuki babak puncak.
Halo Bu, tadi moto siapa sih, Bu?
Kenapa harus difoto?
Jadi pengen aja gitu.
Penasaran gitu Pak ya.
Bu, ini kan sebenarnya ditayangin di televisi.
Kenapa sih datang ke sini gitu?
Oh beda, kalau di rumah kan beda lah ya.
Kalau beda kan setiap hari ya, ada gitu.
Kalau ini kan kita siaran langsung.
Terus terakhir kan maksudnya kan keputusan terakhir kan.
Saya pengen lihat aja gitu.
Karena aku suka sama Jessica.
Ya kasihan aja lah, kayaknya dia tuh nggak bersalah bagi saya ya.
Setiap elemen persidangan mulai hakim,
Tim penasehat hukum.
Saksi-saksi dan terdakwa.
Seolah menjadi tokoh dalam drama persidangan.
Penonton sendiri yang memutuskan karakter protagonis dan antagonis.
Dalam sebuah plot yang diawali dari segelas kopi.
Kisah yang tersaji memang tak biasa.
Pledoi Jessica saja terangkum dalam 4.000 halaman lebih.
Pledoi disalin dalam beberapa eksemplar.
Demi kebutuhan persidangan.
Hingga menghabiskan 17,5 juta rupiah.
Setara dengan harga sepeda motor.
Sekian banyak kasus-kasus yang Bapak tangani.
Yang unik dari kasus Jessica ini apa, Pak?
Yang unik ya.
Memang peristiwanya sendiri unik.
Jadi menurut saya uniknya ini.
Jessica berada di tempat yang salah.
Pada waktu yang salah.
Rentetan adegan demi adegan sidang terkadang membosankan.
Setiap persidangan hanya menampilkan slideshow para saksi.
Bahkan wardrobe atau kostum yang dikenakan setiap tokoh pun selalu sama.
Mungkin bagi sebagian orang iya.
Namun tidak bagi mereka yang terlibat langsung di persidangan.
Pak Otto dan juga tim, ada Pak Yudi juga di sini.
Tentu melihat ini proses sudah sekian lama.
Lelah nggak sih, Pak?
Fisik sih lelah, tapi nggak terasa lelah.
Karena apa? Semangat.
Rupa-rupanya kalau kita apalagi di usia seperti ini ya.
Melihat ada ketidakadilan.
Dan kita dengan tulus mau membela.
Sedikit pun kelelahan itu tidak terasa.
Pihak Otto terus mengklaim kliennya tidak bersalah.
Adapun keluarga mendiang Mirna bersama para simpatisannya.
Berteriak minta agar Jessica dihukum seberat-beratnya.
Begitu pula orang terdekat.
Yakni suami Mirna Arief Sumarko.
Hidupnya yang dulu jauh dari hiruk-pikuk.
Cecaran pertanyaan media.
Kini berubah 180 derajat.
Ada perubahan apa dari sebelum peristiwa?
Setelah saat ini kejadian begitu panjang ini?
Jadi yang namanya manusia ya, apalagi kehilangan gitu kan.
Pasti kan awal-awalnya pasti perasaannya tuh sedih gitu dok.
Tapi karena ini sesuatu yang tidak wajar gitu kan.
Pastinya kan kami ingin tahu gitu apa yang terjadi gitu kan.
Setelah mengikuti 30 sidang ini kan.
Perasaan kami itu seperti roller coaster gitu loh.
Awal kami sedih, tapi kami tidak bisa sedih-sedih terus gitu.
Karena apa? Karena ini kan pembunuhan gitu, ada sesuatu.
Kematian Mirna yang tidak wajar.
Membuat keluarga terus berupaya mengawal jalannya persidangan.
Keluarga menanti jawaban atas kematian Mirna 6 Januari lalu.
Tetapi kedua kubu begitu yakin dengan posisi mereka masing-masing.
Bagaimana Jazz? Apa kamu yakin? Bagaimana?
Otto pun sempat berandai-andai.
jika hal yang tak ia harapkan terjadi?
Dia bilang, jangankan 5 tahun.
Satu hari pun saya dihukum pasti saya banding.
Dan akhirnya Ketua Majelis Hakim Kisworo mengetuk palu putusan.
Vonis 20 tahun penjara dijatuhkan.
Menyatakan terdakwa Jessica Kumala.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana pembunuhan berencana.
Dua, menjatuhkan pidana terhadap terdakwa tersebut.
Dengan pidana penjara selama 20 tahun.
Berbagai ekspresi terpancar usai hakim membacakan vonis.
Ada ekspresi senang, lega, tetapi ada juga yang bingung.
Ibu, kalau saya lihat Ibu memegang mawar putih ini.
Sebagai bentuk dukungan kepada Mirna.
Dari hasil vonis tadi, Ibu puas?
Sebenarnya sih kalau dibilang puas ya tidak puas ya.
Karena kan ya sebaik-baiknya itu seumur hidup lah gitu.
Tapi cukup sangat berterima kasih sekali dengan keputusan hakim jaksa ini.
Yang penting terbukti.
Itu yang terpenting.
Terbukti kalau bahwasannya dia bersalah.
Ada yang lega mendengar putusan.
Ada juga yang lega karena teledrama telah usai.
Rasa yang campur aduk setelah berbulan-bulan disuguhi tontonan wajib setiap minggu.
Atau mungkin ada yang kecewa karena tak ada tontonan serupa itu lagi.
Belum pasti apakah ini akan benar-benar akhir drama persidangan Jessica.
Atau jeda menuju babak baru? Vonis hakim telah dijatuhkan dan Jessica Kumala Wongso dijatuhi hukuman 20 tahun penjara. Beginilah kondisi saat ini di mana para pengacara termasuk juga pihak keluarga langsung ditarik oleh pihak media untuk diminta.
Keterangan dan begitu juga para pendukung termasuk juga pihak-pihak keluarga dari Mirna Salihin yang hadir di sini.
Mereka langsung bersorak-sorai bagaimana ada mungkin kepuasan.
Ataupun juga ketidakpuasan dengan vonis yang dijatuhkan tadi.
Anda bisa saksikan di sini.
Begitu ramai kondisi ambience ataupun suasana.
Begitu banyak orang.
Baik dari semua elemen yang ada di persidangan hingga saat vonis tadi dijatuhkan.
Roni Satria, Jakarta.
Tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi untuk Anda. Kuasa hukum terdakwa tentunya menjadi salah
Juga menjadi tameng utama melawan logika publik yang seakan-akan menggelar pengadilan sendiri di luar sidang.
Dan saat ini kami telah menghadirkan sang tameng itu.
Otto Hasibuan, kuasa hukum terdakwa yang sekarang sudah menjadi terpidana Jessica Kumala Wongso.
Kita dengarkan terlebih dahulu tanggapan Jessica dan Otto Hasibuan.
Sesaat setelah vonis diputuskan 27 Oktober lalu.
Putusan ini karena menurut saya ini sangat tidak adil dan sangat berpihak. Mengenai sikap saya selanjutnya, saya akan serahkan sepenuhnya kepada
Penasihat hukum saya. Terima kasih, Yang Mulia. Dan oleh karena putusan hakim ini sangat tidak adil dan berpihak.
Dan sangat-sangat tidak berdasarkan hukum.
Dan kami melihat ada lonceng kematian keadilan di pengadilan ini.
Maka dengan ini secara tegas kami menyatakan banding.
Saya pertama terima kasih Pak Oto sudah hadir bersama kami.
Yang menarik perhatian saya.
Bagaimana kemudian pernyataan yang disampaikan.
Kalau menurut saya agak keras ya.
Disampaikan pada majelis hakim?
Sesaat setelah majelis hakim menyampaikan vonis dari Pak Otto sendiri.
Ya, saya pikir keras sih tidak.
Cuma kan kita kan dalam membela klien ini kan tidak hanya semata-mata hanya Jessica-nya.
Tapi juga kita melihat dampak dari putusan hakim itu terhadap perkembangan hukum di masyarakat. Gitu.
Kan sudah begitu.
Banyaknya dan lamanya rakyat Indonesia menanti keadilan.
Tapi tak kunjung datang gitu.
Itu sebabnya ketika ada putusan tersebut.
Jessica juga menyatakan bahwa dia merasa tidak mendapat keadilan.
Dan juga tidak hakim berpihak, dia bilang.
Maka tentunya itu juga yang kami rasakan.
Sehingga tadinya lonceng kemenangan dan lonceng keadilan yang harus kita dapat.
Tapi lonceng ternyata lonceng kematian terhadap.
tapi kita tidak bisa mencari keadilan

Ada yang menarik yang ditangkap oleh publik juga setelah sidang diketuk palunya.
Artinya sesi persidangan benar-benar tuntas.
Jessica mendatangi Anda dan memeluk.
Dan kemudian ada perbincangan yang tidak terdengar oleh publik.
Apa yang dibicarakan saat itu?
Terus terang aja saya agak sedih waktu itu.
Dia bilang, ada apa nih Om?
Dia bilang. Saya bilang Dia masih belum mengerti.
Dia bilang, "Jess, kamu dihukum 20 tahun.
Loh, kenapa saya dihukum?
Saya kan nggak salah.
Iya, Jess, tapi nanti kita bicarakan.
Kamu nyatakan dulu banding atau tidak.
Kan saya sudah bilang satu hari pun saya tidak mau dihukum.
Karena saya tidak berbuat.
Nah, terus ditanya lagi, jadi kalau gitu saya kapan saya pulang?
Loh, nggak bisa Jazz kamu pulang.
Karena kamu kan dihukum.
Nanti setelah banding kalau kamu menang.
Baru kami pulang.
Gitu. Dia bilang, ya nantilah kita bicarakan dulu.
Karena ini kan sudah mau sidang.
Nyatakan dululah keberatanmu.
Atau pernyataan bandingmu gitu.
Karena saya lihat waktu itu dia sudah mengeluarkan air mata.
Saya bilang udahlah.
Kamu nanti kalau menangis, nanti banyak orang menari-nari di atas air matamu lagi.
Karena kamu menangis juga salah.
Nggak nangis juga salah.
Walaupun sebenarnya ekspektasi orang itu adalah Jessica kelihatan menangis.
Yang kelihatan di publik seolah olah Jessica merasa tidak bersalah.
Tidak ada hal yang janggal yang terjadi.
Termasuk kematian seseorang.
Dan kemudian publik menghubung hubungkan itu dengan perasaan tidak bersalah.
Sebenarnya pribadi Jessica itu seperti apa sih yang diketahui oleh Pak Oto ini?
Udah berapa bulan?
Sudah 4 bulan ya.
4 bulan ya.
Cukup lama ya jadinya.
Saya justru melihat ini anak manja si Jessica ini.
Ya, sama kita dekat sekali ya.
Dan cepat bergaul gitu.
Tapi memang dia bisa menyimpan perasaannya.
Dan kita berkomunikasi gampang sama dia.
Dan cukup mengerti apa yang kita sampaikan.
Jadi memang saya nggak tahu salah atau tidak.
Saya katakan pada waktu itu, jangan menangis.
Karena saya ingin menunjukkan pada masyarakat bahwa tidak perlu.
Karena kamu tidak salah.
Nggak perlu karatapi ini.
Masih jalan panjang yang harus kalian lalui.
Jadi saya ingin menjelaskan pada dia.
Tunjukkanlah kamu tegar.
Kamu tidak bersalah.
Jangan menunjukkan air mata di hadapan publik.
Karena banyak orang nanti yang menari-nari.
Nah, itu mungkin juga saya terbawa ya.
Karena hakim kan bercerita di situ tentang.
Dipertimbangkan tentang air matanya, ingusnya, ya dan sebagainya.
Itu tidak relevan menurut Pak Oto?
Loh iyalah, saya nggak tepat lah ya.
Karena bagaimana hakim memutuskan gara-gara air mata tidak masuk ke ingus.
Dan ingus tidak keluar dari masuk ke bibir.
Jadi orang dihukum kan gitu.
Ini saya kira nggak pantas lah.
Artinya kalau toh hakim itu melihat begitu.
Dia cukup menjadikan itu menjadi pikirannya.
Saya cek kemarin hanya penasaran.
Saya cek apa betul dia tidak ingusan dan sebagainya.
Ternyata itu air matanya itu kena di kacamatanya dia gitu.
Dan juga menghapus gitu loh.
Jadi artinya walaupun itu nggak relevan.
Tapi akhirnya kan saya jadi ingin tahu.
Jadi penasaran juga ya.
Jadi ternyata Hakim Binsar juga nggak benar di dalam mengambil kesimpulan itu.
Tetapi yang ingin saya sampaikan sebenarnya.
Tidak sepatutnya hakim mempertimbangkan itu.
Nggak ada urusan air mata.
Apalagi dia katakan air matamu adalah sandiwara.
Ini kan judgement yang sangat pribadi.
Benar ya pro bono ya?
Walaupun ini sepertinya diperjuangkan dengan sangat-sangat lahir batin oleh Pak Otto.
Kita lihat rekaman-rekamannya.
Mengapa? Apa alasannya?
Memang atau saya nggak tahu apa pengaruh usia juga ya.
Saya kan lama dulu di Peradi.
Saya mendirikan Peradi penuh advokat.
Jadi kita ini memang terbiasa mengajar pada orang juga.
Dan menyampaikan semangat-semangat kepada masyarakat.
Supaya kalau boleh kita jangan hanya sibuk dengan uang lah.
Sekali-sekali kita juga harus memikirkan nasib orang yang tertindas gitu loh.
Nah, ini jangan sebagai dengung-dengung aja gitu.
Nah, ketika saya temukan orang tuanya Jessica datang.
Dan bapaknya ke kantor saya.
Jadi ini bukan inisiatif Pak Oto ya?
Untuk mengejar Jessica, tapi.
Tapi mereka datang.
Saya nggak tahu menahu.
Waktu kasusnya mencuat sempat mengikuti?
Tapi nggak detail ya.
Nggak detail saya ikuti tanya.
Hanya berapa sepintas lalu saya lihat.
Wah, ini kelihatannya memang nggak benar.

Kita kan nggak boleh dong mencampuri kasus orang lain kan begitu.
Nah, tiba-tiba saya ditelepon.
Oleh si Eli yang satu yang pakai kerudung ya.
Bang, saya mau minta ketemu.
Tolonglah bang, sebentar aja. Dia bilang.
Kalian kalau sudah di jalan boleh.
Tapi kalau masih nunggu nggak boleh.
Oke, kami langsung kami udah jalan.
Rupanya waktu mereka telepon saya udah.
Tiba-tiba datang dia.
Datang semua tim lawyernya yang lama.
Waktu di polisi datang.
Bersama ibu dan bapaknya.
Jadi mereka mengatakan bahwa.
Pak Yudi pertama ngomong.
Saya nyerah dengan kasus ini.
Dia bilang saya terlalu berat menangani kasus ini.
Jadi Pak Otto sebagai pimpinan kami di Peradi.
Tolong bantu kami.
Nah, jadi saya bilang.
Apanya masalah sidangnya ini.
Wah, ini dalam 2 hari.
Ini sudah dapat panggilan.
Saya bilang begini deh.
Kasih waktu saya untuk berpikir.
Karena sidangnya nanti udah dekat.
Kasih 3 jam deh kalau gitu.
Nah, akhirnya mereka bilang,
Oke, kami tunggu.
Nah, saya pelajari dulu.
Kasusnya semua di situ.
Nah, waktu itu kan saya persis.
Sudah mau pergi ke Alaska.
Dengan keluarga 6 orang gitu ya.
Ibunya udah nangis terus.
Bapaknya diam gitu loh.
Aduh, gimana caranya ini ya?
Tapi setelah saya lihat pelajari kasusnya.
Memang saya lihat di situ.
Memang ada.
Ada kejanggalan gitu ya.
Akhirnya saya bilang begini deh.
Terus mereka bilang.
Pak Otto terus terang aja.
Kami nggak bisa bayar sebagaimana layaknya Pak Otto.
Tarif Pak Otto kami tahu.
Tetapi datang satu orang lagi.
Dia bilang, dibisikkan ke saya.
Tapi kalau untuk anak-anak kami bisa lah.
Jadi saya udah ngerti lah kan.
Maksudnya kira-kira bagaimana gitu loh.
Jadi akhirnya saya katakan begini deh.
Kalaupun saya minta.
Paling berapalah mereka bisa bayar nih.
Pikiran saya 1 miliar jika dia bisa bayar.
Sudah luar biasa.
Tapi dengan ini pekerjaan yang berat begini.
Saya akan bisa terikat nanti kalau sempat terima bayaran ini.
Ini memang pasti nggak mampu lah.
Pengeluarannya ini nanti besok akan banyak gitu.
Jadi saya pikir udahlah.
Jangan saya bebani lagi dia.
Nah, intinya akhirnya saya katakan syaratnya.
Saya mau pegang kasus ini.
Kalau di tengah jalan nanti saya yakinin.
Dengan pikiran dan hati saya.
Bahwa kamu bersalah.
Jadi waktu itu masih 50-50 itu?
belum yakin juga bahwa
Karena kan belum lihat kan.
Kemudian saya ketemu Jessica.
Besoknya di penjara.
Saya minta izin bertemu berdua.
Saya cerita sama dia panjang.
Saya tanya dengan tentunya lawyer kan ada interview kan.
Saya juga masih belum firm.
Karena masih datanya kan masih belum lengkap.
Tapi sudah ada saya lihat juga memang.
Ini kelihatannya kurang kuat gitu.
Nah, akhirnya baru karena sudah sidang langsung.
2 hari kemudian.
Saya besoknya langsung membuat itu.
Nah, pertanyaan saya di akhir.
Itu kan dari di awal masih 50.
Di akhir kemarin ketika vonis sidang.
Pak Oto yakin sekali bahwa Jessica tak bersalah?
Di sidang ke-10 saya sudah yakin.
Apa itu bunyinya dan mengapa itu kemudian mengubah?
Kami akan lanjutkan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami, pemirsa.
Baik, kita kembali bersama Otto Hasibuan.
Pak Oto mau diakui atau tidak?
Anda adalah lawyer yang paling banyak mengisi ruang pikir orang sekarang.
Ketika orang bilang pengacara, mungkin nama Anda yang muncul pertama kali.
Dan tidak sedikit barangkali yang menganggap bahwa
Pak Oto ini adalah representasi dari kejahatan.
Karena orang bisa menganggap Jessica adalah pembunuh.
Pernah nggak ada pengalaman-pengalaman?
Sepanjang Pak Oto memegang kasus ini.
Yang nggak enak karena orang menjudge Pak Otto.
Ketika pertama kali saya tangani kasus ini.
Siapa pun, teman-teman dekat.
Jangankan teman.
Udah saya bilang, istri saya aja waktu itu masih 50-50 dia terima.
Kebetulan anak saya dukung.
Jadi saya jadi diam.
Tapi seluruh keluarga, teman-teman, klien juga semuanya itu.
Bukan hanya bertanya.
Ada yang terang-terangan, ada yang menyindir dan sebagainya.
Bahkan dibilang mereka itu.
Ya, apalagi Ot yang kamu cari.
Apa masih cari uang terus?
Katanya. Dikiranya cuma gara-gara uang kan gitu.
Itu yang menjadi berat sekali buat saya.
Tapi saya katakan enggak lah.
Saya membela kemanusiaan, kebenaran.
Waktunya akan tiba.
Kalau memang Jessica benar, waktunya akan tiba.
Kita kebuktikan gitu. Iya.
Ya, itu sesuatu yang barangkali mungkin orang sampai sekarang masih ingat.
Kalau Pak Oto jalan ke mall malam hari ini.
Orang melihat, oh itu pengacara Jessica pasti gitu.
Nah, itu nggak punya isu Pak Oto soal itu?
19 kalau nggak salah ya.
Waktu saya bawa saksi Beng Beng Ong yang dari Australia.
Besoknya itu ribuan email ke saya datang.
Mengatakan, aduh sorry Pak Otto.
Kami dulu salah, kami kira ini, kami kira ini.
Dan kurus kemudian Dokter Jaya saya ajukan, Pak Gatot saya ajukan.
Semua ahli kita ajukan.
Mereka berbalik total.
Jadi kalau sekarang ini tiap hari tadi waktu saya masuk ke sini.
Saya lihat ada 970 email hari ini saja masuk.
Sesungguh sebenarnya tuh ya?
Iya, nanti saya tunjukkan.
itu bukan omong omongan lawyer ya
Nanti saya tunjukkan.
Nanti saya tunjukkan.
Kemudian Byron, soal biaya ya.
Mr. Byron itu dari Australia.
Nanti saya tunjukkan.
Tadi saya dihubungi Yandi.
Yandi itu anaknya ibu ini di sini.
Dia bilang mereka katanya nggak mampu membayar fee saya.
Apakah memang mereka kesulitan keuangan?
Terus saya jawab sama Byron.
Jangan kamu salah.
Jangan karena saya minta kamu dari Australia itu karena dia mampu.
Saya pun tidak dibayar.
Nanti saya tunjukkan juga sama Anda.
Saya juga tidak dibayar.
Jadi kalau kamu mau menolong dia, saya appreciate.
Apa sih yang dikejar Pak Oto?
Ini highlighted case.
Jadi Pak Otto menganggap bahwa dengan menangani ini nama Pak Otto akan mencuat, akan.
Reputasi akan naik.
Sebagai pengacara yang dikenal.
Apa sih yang dikejar sebenarnya?
Kalau itu kan serta merta itu kan.
Itu bisa merta-merta.
Tapi yang penting adalah bahwa ada seorang anak manusia.
Perempuan usia 27 tahun pada waktu itu mengalami nasib seperti ini.
Kalau kita lagi sebagai orang yang tahu hukum.
Tahu dia tidak bersalah tapi tidak melakukannya.
Kita rasanya nggak berarti jadi manusia.
Nggak berarti sebagai lawyer gitu loh.
Saya katakan Tuhan baik kepada saya, memberikan semua nikmat kepada saya.
Anak yang baik.
Uang yang cukup.
Tapi masa semuanya harus mengandalkan uang gitu loh.
Itu sebabnya saya bilang kepada tim saya di kantor.
Saya bilang seperti sepakatan semula.
Ini kita bela dengan pro bono.
Jadi kalian pun tidak berhak mendapat bonus.
Setuju atau tidak sebagai janji.
Satu perak pun nggak ada bonus.
Ya gaji ada, silahkan.
Kalau anak buah bilang ya setuju lah, orang bosnya bilang.
Karena memang janji kita waktu mereka masuk kan begitu.
Nah, mari kita kembali 50-50 di awal.
Ketika dengan kondisi yang sangat mendadak.
2 hari menjelang sidang pertama ya.
Bapak kemudian diminta untuk bergabung.
Bapak pikir-pikir 3 jam dan menyatakan.
Oke, masih 50-50. Mungkin Jessica membunuh, mungkin Jessica tidak membunuh.
Di akhir dari cerita ini, ketika ketuk palu.
Perubahannya ada di sidang ke-10.
Jadi ketika itu.
Saya melihat suatu hasil berita acara Laprim Polri.
Di situ pertama kali saya bertemu dengan Dr. Jaya.
Jadi saya tunjukkan dokumen ini waktu saya minta tolong dia menjadi ahli.
Dia bilang ini apa ya, kok negatif dia bilang.
Kok negatif ini cairan gitu.
Kebetulan di Labkrim itu hanya disebut cairan gitu loh, dalam pipet gitu.
Saya juga terpikir, ada apa ini ya?
Nah, saya tarik mundur lah ini.
Cari ke belakang.
Ternyata ini adalah cairan lambung yang diambil oleh Rumah Sakit Waluyo.
Diberikan kepada ayahnya Mirna.
Sebanyak dua kontainer berisi 10-10 ml.
Nah, ini kemudian oleh Mabes Polri.
Disita, diambil 0,1 ml, inilah yang diperiksa.
Ternyata hasilnya negatif.
Apa yang negatif?
Yaitu cairan lambung di dalam lambungnya Mirna.
Yang diambil 70 menit setelah dia meninggal.
Dan negatif arsen.
Lantas dengan itu saya beritahukan sama Dr. Jaya.
Dia bilang kalau ini negatif sianida dan arsen berarti no case.
Dia bilang, kenapa?
Kalau tidak ada sianida dalam tubuh, ya berarti tidak ada dong yang masuk ke dalam tubuhnya.
Nah, di situlah mulai saya belajar.
Seperti tadi tanya, apakah mungkin karena hilang dan sebagainya.
Diceritakan kepada saya proses bagaimana masuknya sianida.
Dia bilang kalau dari mulut itu pasti masuk ke darah, ya kan?
Dari ke lambung dulu, dari lambung diserap.
Ke darah menuju target, yaitu ke jantung dan otak.
Sebelum sampai ke sana melalui hati katanya.
Jadi di hati pun akan tinggal namanya tiosianat gitu.
Kita cari ya katanya, yang lain tanda-tandanya itu, markernya itu kan tiosianat.
Kita cari, tiosonat ternyata nggak ada.
Coba cari di urin, kita cari di urin tidak ada.
Terus dilihat darah, oh darah tidak diperiksa.
Jantung nggak diperiksa, ternyata diketemukan, oh ternyata tidak ada otopsi.
Kemudian Dr. Jaya kebetulan adalah orang yang melakukan apa namanya embalming.
Dia bilang sebenarnya Pak, katanya, saya dulu juga ahli saksi di jaksa.
Tapi entah kenapa saya nggak dipanggil.
Waktu itu saya sudah jelaskan persoalan ini.
Bahwa saya sudah menemukan jasadnya Mirna.
Saya sudah pencet-pencet.
Saya cium karena saya adalah orang yang bisa mencium sianida.
Nggak ada di dalam ininya sianida.
Jadi saya yakin ini bukan mati karena sianida.
Di kukunya itu semua hitam.
Kemudian di bibir ada juga hitam.
Nah, tanda-tanda sianida itu bukan hitam.
Tapi cherry red, ada merah tubuhnya.
Jadi saya yakini dari pemeriksaan luar saja, saya yakini bukan sianida.
Ditambah dengan ini, ya udah saya tambah yakin lagi.
Tapi ini catatannya Dokter Jaya adalah dokter yang adalah saksi yang Bapak ajukan sebagai saksi ahli.
Dia sebenarnya saksi jaksa.
Tapi entah kenapa jaksa tidak ajukan.
Sehingga saya minta dia menjadi ahli.
Tapi itulah kemudian yang mengubah persepsi.
Merubah saya.
Nah, ini kebetulan saya pergi juga ke General Hospital Singapura.
Tapi sayang mereka kan tidak mau jadi ahli.
Tapi mereka bantu saya.
Mereka katakan, wah ini juga nggak ada case kalau di Singapura, dia bilang.
Nah, tapi kamu carilah ahli tempat lain.
Mereka yang bantu saya akhirnya ke Australia.
Jadi saya bisa hubungi dokter-dokter di satelit termasuk mereka yang bantu.
Dalam proses ini Pak Otto sadar nggak bahwa posisi Pak Otto dan Jessica adalah pihak yang tidak dalam tanda kutip diuntungkan?
Karena publik sudah kadung menjudge bahwa Jessica lah yang membunuh Mirna.
Dan sekali lagi Pak Otto adalah bagian dari kejahatan itu.
Saya sangat sadar dengan itu.
Artinya saya masuk di arena di mana Jessica sudah divonis sebagai pembunuh pada waktu itu.
Ada nurani yang terganggu nggak Pak soal itu?
Justru enggak, justru tantangan.
Karena kalau nggak ada tantangan juga kan datar-datar aja sebagai lawyer kan.
Tapi justru karena saya lihat masyarakat sudah keliru memandang dia.
Menurut saya waktu dia dalam hati, karena mereka tidak ngerti gitu.
Jadi di benak saya itu waktu itu.
Saya tidak mau berkoar-koar menyatakan Jessica tidak salah, tidak salah.
Tapi saya berusaha akan saya tunjukkan kebenaran itu.
Biarkanlah masyarakat menilai.
Jadi berbaliknya masyarakat itu, bukan karena saya ngomong Jessica tidak bersalah.
Karena mereka sendiri yang melihat.
Nah, indikasinya bahwa mereka mendukung saya, pertama itu tadi.
Dari email ribuan yang ada.
Kemudian saya berjalan ke mana mana sekarang, semua berhenti saya menegur saya.
Minta foto dengan saya.
Sehingga pikiran saya kalau Jessica.
Kalau mereka menganggap saya ini nggak benar melakukan pembelaan terhadap Jessica.
Tidak akan melakukan itu.
Pasti saya diolok-olok.
Jangankan minta foto.
Jadi saya pikir, oh mulai trennya sudah berubah.
Gitu loh. Ya puji Tuhan akhirnya terjadi pergeseran.
Di media Bapak setelah sidang apa yang Bapak rekam?
Apakah ada perbedaan sepanjang proses sidang sampai kemudian hakim memberikan vonis?
Saya melihat juga media sudah mulai berubah.
Beberapa media saya tahu, wah, habis-habisan.
Tapi saya bilang sama Jessica, dia juga bilang, "Om, kenapa, gimana itu kok begini terus?"
Udahlah, kamu jangan bisa.
Kamu nggak mampu merubah itu dengan
Uang banyak pun kamu itu nggak bisa rubah.
Biarkanlah berjalan alamiah.
Nanti mereka juga punya hati nurani sendiri.
Mereka juga akan melihat sendiri.
Toh mungkin selama ini mereka masih terpatri dengan isu yang lama.
Cerita yang lama.
Nah, kita harus sabar.
Sabar Jess, saya bilang.
Nanti pelan-pelan mereka akan merubah.
Dan ternyata semua berubah sekarang.
Ada satu pertanyaan saya terakhir.
Soal Amir Papalia.
Ada pengaruhnya dalam kasus Mirna?
Saya pikir tidak.
Banyak orang bertanya, kenapa sih dimunculkan?
Jadi waktu itu Papalia ini sudah pertama kali.
3 bulan sebelumnya sudah menghubungi rekan-rekan judi.
Yudi nggak mau tahu.
Nggak anggap ini nggak benar.
Kemudian dia menghubungi saya.
Saya katakan ya kalau memang itu ya kita ketemu.
Tapi rupanya menurut dia, dia telepon-telepon saya nggak berhasil.
Karena sibuk kan dengan perkara.
Jadi nggak ketemu.
Pas hari duplik, malam duplik itu.
Dia menelepon Hidayat, rekan saya juga.
Nah, ini saya bilang kalau memang kamu betul ya datang aja.
Akhirnya dia datang kira-kira jam 10 malam pada waktu itu.
Mereka rekam pembicaraan itu, ceritalah itu.
Nah, setelah itu kita putuskan bersama.
Kita bilang, oke, ini kita siapkan rekaman ini.
Karena pada waktu Jessica ditanya oleh.
Waktu menjadi terdakwa.
Pemeriksaan sebagai terdakwa.
Hakim bilang, Jessica.
Kalau kamu punya informasi sekecil apa pun.
Tolong sampaikan kepada kami.
Jadi pagi-pagi sekali saya datang ke ruang tahanan.
Saya tanya sama Jessica.
Jazz ada informasi gini.
Bagaimana menurut kamu?
Dia bilang, oh iya kalau begitu.
Kita sampaikan kepada hakim aja.
Jadi oke kalau gitu kamu yang menyampaikan.
Karena itu adalah permintaan hakim pada kamu.
Itulah yang terjadi.
Nah, kenapa saya katakan bahwa ini sebenarnya
Tidak berdampak apa-apa.
Karena kan perkara kan sudah.
Pembuktian sudah selesai, sudah duplik.
Saya tidak tahu.
Seandainya pun benar.
Umpamanya ada peristiwa.
Bapak Arief memberikan sesuatu kepada Rangga.
Kan belum saya tahu untuk apa uang itu.
Kalaupun itu uang.
Kalaupun itu uang.
Nah, kalau dikatakan untuk membunuh,
Saya juga belum tahu dengan cara apa membunuhnya.
Yang pasti bukan dengan sianida.
Karena di sianida di dalam tubuhnya kan nggak ada.
Jadi bagi saya ya itu biarlah.
Walaupun memang terakhir ini saya jadi heran.
Ini kan Pak Amir.
Ini kan getol terus.
Akhirnya lama-lama saya berpikir.
Kalau begitu polisi harus mengusut.
Karena kita nggak boleh anggap enteng juga.
Kalau benar bagaimana?
Kalau nggak benar, oke.
Tapi kalau benar, bagaimana?
Nah, menurut saya.
Polisilah yang harus berinisiatif untuk memeriksanya.
Terima kasih Pak Oto.
Atas waktunya bersama kami.
Dengan nama Pak Oto yang begitu mencuat.
Dan ini pengacara papan atas.
Akan banyak loh orang akan datang minta keadilan.
Mudah-mudahan kita bisa bantu terus.
Terima kasih, Pak Otto.
Kami akan lanjutkan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami, pemirsa.
Yang jelas ini mungkin saya akan
Sesuai Undang-Undang Pers.